Lalu apa solusi pemerintah terkait kenaikan harga bahan pangan ini?
Yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Nah, hal tersebut pemuasan makan.
Sehingga itulah yang membuat kami prihatin juga mengapa yang sudah jelas di situ ada rambu-rambu.
Tapi dia pas umur setahun udah pindah ke Jakarta.
Nah, nyeri dada ini suka disalahkan nih.
Karena kita kan masih terkonsentrasi pada penghitungan Sirekap.